Takutnya nanti kalau tante masuk ke ruangan aku terus nemenin aku, ntar ngobrolnya malah.
Ah, iya juga sih, mungkin pengaruh obat jadi kamu tuh jadi ngantuk. Ah, ya udah deh. Ah, benar juga.
Kata kamu ya mendingan kamu bobo aja. Besok tante datang lagi sama si Boy, oke? Nah, itu baru cocok, Tante.
Maksudnya Iya, sebenarnya saya itu bukan mamanya Non Repa, tapi saya itu pembantunya. Non Reva. Saya teh disuruh.
Itu yang asli. Aduh, jangan ya. Bantunya? Oh, iya. Pantes gaya lo kayak gini. Terus mama aslinya mana?
Dia teh di rumah sakit. Di rumah sakit mana? Kalau nggak salah saya dengar mah di Medika Raya kamar.
Laporin Surti ke polisi. Surti teh takut dipancung, mancung gitu. Eh, apa? Pasti. Iyo, iyo, nggak usah pegang-pegang gue. Pertama,
Gue. Kedua, jangan lebay. Ketiga, bye. Bye, ala bye. Aduh.
Dilaporin enggak ya sama polisi?
Surti teh pasti aduh mancung dah abis.
Ini teh si nyomud, ini teh gara-garanya.
Lo tau gak?
Selama ini Angel yang super cantiknya dibohongin.
Dia tuh bukan emaknya, dia tuh pembokatnya.
Pantesan kayak ondel-ondel bentuknya.
Ya pokoknya sekarang gue mau ketemu mama aslinya Reva.
Gue penasaran, kenapa coba dia nyuruh pembokatnya?
Kenapa nggak dia sendiri?
Sekarang kita bertiga ke rumah sakit tempat Mama Reva dirawat.
Gak mungkin dong kita ke rumah sakit cari ini udah malem.
Dan gak mungkin juga dong diizinin jenguk tengah malam kayak gini.
Iya, besok aja.
Pokoknya gue mau hari ini, detik ini gue mau ketemu sama dia.
aduh ini tuh si
Aduh, harus telepon si nyomud ini teh.
Aduh, apalagi nih pembokat.
Jangan, nyomud, Surti teh kan gak bersalah, nyomud.
Surti teh gak mau dipenjara, nyomud.
Walaupun nyomud mamanya Non Repa, tapi kan Surti nggak bersalah.
Surti teh gak mau di penjara.
Apalagi sampai dihukum gantung.
Lagian siapa juga yang mau masukin lo ke penjara, Surti?
Ada Angel ke sini, katanya nyomud nyuruh Angel nyelakain Non Repa.
Sampai mati begitu. Terus nyomutnya nyuruh Surti kan jadi supaya pura-pura jadi mamanya Repa.
Surti teh nggak bersalah, sama aja nyomud teh kayak ngajerumusin Surti gitu.
Dia tuh tadi datang ke sini, nyomud.
Aduh, ketahuan deh si Surti ini cuma pembokat gue.
Terus si Angel itu mau apa sih dia malah datang ke rumah gue?
Surti, tadi waktu Angel ke rumah terus dia ngomong sama lo, itu artinya Reva sama Mas B ada di rumah dong?
Mereka denger juga.
Ya enggak sih, Tuan sama Non Repa teh udah pergi.
Itu katanya mau jenguk nyomud ke rumah sakit.
Kok mereka bisa tahu gue ada di mana sih?
Ah, pasti Maman yang udah kasih tahu Mas B kalau gue ada di sini.
Tapi tadi kayaknya tuan teh telepon-teleponan sama mamanya nyomud gitu kalau nggak salah Surti denger.
Aduh, ini apa-apaan lagi sih? Aduh, Reva sama Mas B.
Lagi mau datang sini.
Marissa sama Boy juga mau datang sini barengan. Aduh.
Udah deh, udah sakit tamat lagi riwayat gue. Makin jadi-jadi.
Lu ada-ada aja, kenapa sih ini nasib ya?
Halo, Tante Marisa yang super duper cantik.
Tante, kayaknya untuk malam ini tante gak bisa deh jenguk aku.
Gak cocok kamu.
Ya dicocok-cocokin aja dulu, Tante. Karena aku udah ngantuk, Tante, dan harus istirahat.
Ah, tapi Adriana, tante tuh udah di area rumah sakit ini.
Iya tante, aku juga sebenarnya pengen banget ketemu tante yang cantik dan anak tante yang ganteng.
Boy itu. Tapi yang jadi masalah ini mungkin pengaruh obat.
Ya Tante, jadi aku ngantuk, lemes. Takutnya nanti kalau Tante masuk ke ruangan aku terus nemenin aku.
Ntar ngobrolnya malah gak cocok, gak nyambung karena aku ngantuk-ngantuk gitu. Gimana dong?
Ah, iya juga sih, mungkin pengaruh obat jadi kamu tuh jadi ngantuk.
Ya udah deh. Benar juga kata kamu ya, mendingan kamu bobo aja. Besok tante datang lagi sama si Boy, oke?
Nah, itu baru cocok, Tante.
Itu kayak Reva.
Masa sih, Ma?
Tante, siapa itu tante?
Tante kayak liat Reva.
Hah? Tante lihat Reva?
Ngapain dia, Tante?
Ya, mana tante tahu? Emangnya tante dukun apa?
Wah, Tante, tuh ya Reva jadi keenakan ketemu sama Boy terus menerus. Lebih baik Tante halangin deh Tante supaya Reva nggak ketemu sama Boy.
Ntar kalau udah keenakan, terus tahu Reva kalau misalkan Boy datang ke sini mau jenguk Adriana, terus Reva cemburu.
Ntar Reva ngasut Boy supaya gak ketemu sama Adriana lagi, Tante. Kan gak cocok kan, Tante?
Ya udah kalau gitu mendingan sekarang tante pulang aja ya. Besok aja tante datang lagi ya jenguk kamu ya. Oke?
Nah, iya Tante. Ya udah kalau gitu. Ya udah.
Udah, kamu istirahat aja ya, biar cepet sembuh. Ya, dah Adriana.
Adriana mau istirahat katanya ngantuk karena pengaruh obat.
Pulang aja ya.
Oh ya udah deh. Tapi tadi emang benar mama ngeliat Reva?
Ngapain ya Reva di rumah sakit ya?
Mungkin bukan kali, Nak. Mungkin mama salah lihat. Bukan. Kayaknya bukan.
Atau mungkin mama kayaknya harus pakai kacamata.
Mata noh.
Kan udah tua, jauh gak kelihatan.
Yaudah mah, kalau gitu kita pulang nih.
Mm-mm.
Menurut aku ini tuh salah Adriana.
Tau gak sih?
Masa iya sih lagi sakit kabur kaburan kayak anak kecil aja.
Yang ada cuma nyusahin papi.
Adriana itu masih muda.
Dia paling beda 1 tahun dari kamu.
Jadi papi minta kamu berbuat baik sama dia.
Baik-baik sama dia. Oke.
Kamu anak kandung papi.
Satu-satunya darah daging papi.
Papi cinta sama kamu.
Tapi papi juga punya rasa cinta sama Adriana.
Kamu dan Adriana adalah wanita-wanita yang paling papi sayangi, papi cintai.
Dan kalian berdua ada di hati papi.
Karena papi tidak mampu memilih salah satu di antara dua.
Kalau papi dihadapkan.